Gatot Brajamusti, tersangka kasus narkoba, tiba di Bandar Udara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten pada Kamis sore.
Di mana Gatot dibawa dari Mataram dengan pengawalan polisi.
Untuk penggeledahan dan penyelidikan kasus kepemilikan narkoba, Gatot langsung dibawa ke rumahnya di kawasan Kebayoran Lama.
Penggeledahan dilakukan tim Polda NTB, Polres Mataram, Polres Jakarta Selatan, dan Polda Metro Jaya.
Selain memeriksa rumah untuk mencari alat bukti baru, polisi juga menginterogasi Gatot tentang tempat penyimpanan narkoba.
Saat penggeledahan, Gatot yang ditemani pengacara hanya diperkenankan untuk menunggu di ruang makan.
Selain memeriksa seluruh rumah, polisi juga berusaha untuk membongkar brankas milik Gatot untuk mencari barang bukti tambahan.
Namun tukang yang membantu membongkar brankas kekurangan alat sehingga polisi gagal mengetahui isi brankas.
Proses pemeriksaan rumah Gatot sendiri mendapat perhatian dari para tetangganya.
Dan sudah sejak lama aktivitas Gatot diprotes warga karena dianggap mengganggu.
Selama tinggal di rumah kontrakan ini sejak 2 bulan lalu, rumah Gatot sering dijadikan tempat berkumpul.
Warga kesal karena para tamu Gatot sering kali membuat gaduh dan parkir secara sembarangan.